Tapi terkait dengan kedatangan 188 warga negara Indonesia menjadi anak buah kapal di World Dream yang hari ini sudah tiba di Pulau Sebaru dan menjalani masa observasi.
Kemudian mendapatkan tentangan, penolakan dari masyarakat sekitar.
Sudah bergabung juga melalui sambungan telepon ada Lukman Hadi, Ketua DPD 2 KNPI Kepulauan Seribu.
Pak Lukman, selamat malam.
Pak Lukman, saya baca dari masyarakat di Kepulauan Seribu menandatangani, membuat petisi yang berisi penolakan terhadap kedatangan 188 ABK dari World Dream yang menjalani masa observasi.
Kemudian penolakan juga penunjukan Sebaru sebagai tempat observasi 188 orang tersebut, Pak Lukman.
Dengan.
Dari surat yang kita layangkan.
Di situ kami meminta.
Pemerintah agar meninjau kembali.
Meninjau kembali keputusan yang sudah dibuat.
Nah, di surat yang sudah kita layangkan, ya kan.
Dari petisi yang sudah kita sampaikan bahwa.
Kami meminta observasi itu tetap dilakukan di atas kapal.
yang kami meminta adalah
Yang kami tahu bahwa KM Suroso itu adalah kapal rumah sakit.
Setipe rumah sakit kelas B.
Sehingga menurut kami.
Itu lebih layak sebagai tempat observasi.
Karena memiliki fasilitas kesehatan yang lebih lengkap daripada Pulau Sebaru.
Itu permintaan kami sebagai masyarakat Pulau Seribu. Ya.
Tapi ya kan apabila itu tidak bisa dipenuhi.
Dan observasi tetap dilakukan di Pulau Sebaru.
Kami pun sebagai warga masyarakat tidak bisa berbuat apa-apa.

Kami hanya bisa menerima itu.
Tapi dengan catatan, ya kan.
Kami warga masyarakat meminta kepada pemerintah.
Agar menyiapkan alat-alat kesehatan.
Atau dokter spesialis yang bisa mendeteksi dini.
Di pulau-pulau pemukiman terdekat.
Itu sebagai upaya pencegahan.
WNI yang datang sekarang.
Itu sudah dinyatakan sehat.
Tapi sebagai bentuk.
Dan sebagai bentuk menetralisir kegelisahan warga.
Maka pemerintah harus memberikan jaminan kesehatan.
Bahwa mereka semua itu aman.
Efek selanjutnya dari kedatangan observasi yang dilakukan di Kepulauan Seribu.
Itu adalah terganggunya sektor wisata.
Kami pun meminta gitu loh kepada pihak pemerintah.
Agar bisa melakukan edukasi.
Agar bisa memberikan jaminan kepada kami pelaku wisata di Kepulauan Seribu.
Bahwa dengan dilakukan observasi di sana.
Tidak mengganggu sektor pariwisata yang ada.
Oke. Gitu loh, Pak. Pak Lukman, sebelum penjelasannya lebih melebar lagi.
Artinya gini, yang saya tangkap dari penjelasan Anda.
Petisi itu, dalam petisi selain penolakan.
Artinya masyarakat juga beranggapan.

Tidak perlu di Pulau Sebaru.
Karena KRI pun juga sudah cukup dengan fasilitas yang sebegitu mumpuni untuk menampung mereka.
Tapi kalaupun tidak, ya apa boleh buat.
Tapi pertanyaan saya artinya gini.
Kekhawatiran atau keconcernannya.
Apakah karena pariwisata yang akhirnya berdampak pada perekonomian di Kepulauan Seribu?
Penolakan ini terjadi.
Atau lebih juga karena kesehatannya?
Artinya gini, tidak ada jaminan.
Walaupun semua dinyatakan sehat.
Tapi kita semua tetap harus berjaga-jaga, ada preventif, ada.
kita harus berjaga jaga
Emang pemerintah sudah memberikan garansi dan jaminan bahwa.
Yang datang itu adalah warga negara Indonesia.
Yang mendapat sertifikat sehat.
Dari pemerintah Hong Kong.
Tapi sebagai bentuk.
Kehati-hatian dan pencegahan awal.
Terutama masyarakat Pulau Seribu.
Dan masyarakat DKI pada umumnya.
Harus mendapatkan edukasi yang utuh.
Keberadaan observasi di Kepulauan Seribu itu.
Dan itu tidak didapatkan ya berarti ya Pak?
Itu belum secara utuh.
Tidak secara utuh sampai ke lapisan masyarakat bawah.
Sosialisasi sudah dilakukan.